Perwakilan keluarga Mukhtar, anggota kelompok Santoso yang tewas saat baku tembak Senin lalu, meminta maaf ke masyarakat.
Keluarga mengaku pemahaman Mukhtar selama ini berseberangan dengan pihak keluarga.
Dengan sangkaan, dengan anggapan kegiatan adik kami ini seperti ini.
Namun itu di luar dugaan dari keluarga.
Dan kami juga menyatakan bahwa kami sebenarnya tidak pernah menerima.
Tidak pernah mendukung dan tidak pernah menyetujui apa yang menjadi pola pikir.
Saudara kami ini.
Namun itulah pola pikir yang dia anut.
Untuk itu, pada bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin utamanya.
Mungkin ada menyinggung perasaan dari kegiatannya ini.
Melalui tempat ini kami mohon untuk dimaafkan.
Karena tidak ada manusia di muka bumi ini yang tidak punya hilaf, tidak.